Tersangka Suryana ditangkap tim Resmob Polrestabes Semarang di rumah saudaranya di Klaten.
Pria 32 tahun itu merupakan warga Karawang.
Polisi menyita telepon seluler yang dipakainya mengirim 10 pesan singkat.
Berisi ancaman kepada Rumah Sakit Islam RSI Sultan Agung Selasa lalu.
Tersangka mengaku aksinya dilatari perasaan kecewa.
Karena tidak dilayani dengan baik saat berobat.
Padahal tersangka merasakan sakit perut yang akut.
Tersangka kemudian mengancam akan meledakan bom di masjid di komplek RSI.
Polisi menilai tersangka mencari-cari alasan.
Sebab pihak rumah sakit mengaku sudah melayani tersangka sesuai prosedur.
Motifnya adalah karena merasa kesal.
Tidak dilayani dengan baik oleh pihak rumah sakit.
Namun kalau menurut kami.
Pihak rumah sakit pun juga sudah menyampaikan kepada yang bersangkutan.
Apabila mau berobat, silakan untuk mendaftarkan di loket pendaftaran.
Namun itu tidak dilakukan.
Tersangka akan dijerat dengan Undang-Undang ITE.
Teror bom yang dilakukan tersangka sempat membuat kepanikan di rumah sakit.
Polisi menerjunkan tim gabungan untuk menyisir lokasi.
Tapi tidak menemukan bahan peledak.